COVID-19 membuat riset dan inovasi Indonesia bangkit.
Pemerintah Indonesia merangkul sejumlah pihak untuk bahu-membahu menciptakan produk inovasi yang dapat menuntaskan pandemi ini.
Oleh sebab itu, Kemenristek BRIN membentuk konsorsium riset dan inovasi COVID-19 sebagai respons terhadap penanggulangan virus corona yang penularannya sangat cepat dan luas.
Lalu bagaimana perkembangan riset dan inovasi untuk mengatasi pandemi COVID-19 di tanah air?
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Bertepatan dengan peringatan Hari Kebangkitan Nasional ke-112.
Presiden Joko Widodo meluncurkan 9 produk utama dari 57 produk hasil penelitian dan inovasi percepatan penanganan COVID-19.
Dalam peluncuran produk-produk ini, Presiden Jokowi bangga terhadap inovasi yang sesuai dengan
Kebutuhan di saat pandemi. Saat ini dunia sedang beradu cepat dalam menangani wabah COVID-19. Dan kita harus menjawabnya dengan inovasi dan karya-karya nyata yang konkret. Dan ini adalah momentum baru. Ini adalah momentum baru.
Bangsa. Ini adalah momentum baru kebangkitan bidang sains dan teknologi kita, dan khususnya di bidang kesehatan.
Produk-produk kesehatan yang diluncurkan Presiden antara lain PCR test kit, rapid test kit, emergency ventilator,
Robot yang membantu tenaga medis, purifying respirator, dan artificial intelligence.
Untuk mendeteksi COVID-19.
Keseluruhan produk ini merupakan karya anak bangsa.
Yang tergabung dalam Konsorsium Riset dan Inovasi COVID-19.
Yang dibentuk dan didanai oleh Kementerian Riset dan Teknologi, Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Sejak pandemi COVID-19 merebak, terutama di awal Maret,
Kami segera membentuk konsorsium yang beranggotakan perguruan tinggi.
Lembaga penelitian, BUMN.
Swasta, dan rumah sakit.
Dari konsorsium tersebut kami mencoba merespons.
Tentunya dalam jangka pendek, apa saja yang menjadi kebutuhan mendesak dalam penanganan COVID-19 ini.
Semua anggota konsorsium ini diarahkan untuk membantu mencegah, mendeteksi,
Dan merespon secara cepat dalam penanggulangan COVID-19 melalui riset dan inovasi.
Menristek, Kepala BRIN berharap dengan sinergi dari semua lembaga penelitian dan inovasi ini,
Penanggulangan wabah virus corona akan segera teratasi.
Ketika COVID-19 mulai merebak di Indonesia pada awal bulan Maret lalu,
Kemenristek BRIN segera membentuk konsorsium riset dan inovasi COVID-19.
Konsorsium ini terdiri dari berbagai lembaga riset pemerintah.
Perguruan tinggi, swasta hingga industri.
Saat ini sudah banyak produk inovasi yang berhasil dikembangkan.
Nah, apa apa saja produk-produk inovasi tersebut? Saya akan membahasnya langsung.
Langsung bersama Menristek dan Kepala BRIN.
Yaitu Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional Pak Bambang Brojonegoro.
Penting menjaga kesehatan ya kalau kita sekarang ini.
Pak Bambang, ini bagian dari new normal.
Jadi kita melakukan interview lewat Zoom ya.
Social distancing yang paling penting dilakukan.
Nah, kalau kita lihat dengan adanya COVID-19 ini.
Saya lihat itu peran.
Riset dan teknologi ini semakin penting di Indonesia.
Karena kita berurusan dengan hal-hal yang membutuhkan riset.
Membutuhkan berbagai kajian ilmiah.
Dan di sini Pak Bambang sebagai Menteri Riset dan Teknologi.
Dan juga sebagai Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Setelah beberapa bulan yang lalu.
Membentuk konsorsium riset dan inovasi yang fokusnya untuk ke menanggulangi COVID-19.
Pak Bambang mungkin bisa cerita sedikit latar belakangnya.
Visi misi tujuannya apa?
Mengenai konsorsium ini?
Silakan Pak Bambang.
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Jadi begitu COVID merebak dan secara ofisial awal Maret ada pasien yang dikategorikan 01 dan 02 itu.
Maka kami di komunitas riset, khususnya di Kemenristek BRIN,
Berinisiatif untuk membentuk konsorsium.
Nah, konsorsium itu seperti disampaikan Mbak Desi tadi,
Beranggotakan semua pihak yang memang punya interest atau fokus pada riset dan inovasi.
Terutama di bidang ilmu kesehatan yang terkait COVID-19.
Sehingga dominasi anggotanya memang datang dari perguruan tinggi.
Lembaga penelitian, ditambah ada yang dari perusahaan swasta, BUMN.
Asosiasi profesi, perkumpulan dokter misalkan, dan juga rumah sakit.
nah ide kenapa konsorsium itu dibentuk sebenarnya
Konsorsium itu dibentuk, sebenarnya.
Ada dua motivasi utama.
Pertama, COVID-19 ini adalah jenis virus yang relatif baru, belum terlalu dikenal.
Sehingga ketika kita berupaya mencari obat atau vaksin,
Maka memang diperlukan penelitian yang sangat mendalam ya dan intensif.
Karena bagaimanapun kita berkejaran dengan waktu.
Sehingga satu bagian dari konsorsium itu fokus kepada penelitian yang terkait vaksin dan obat.
Yang memang istilahnya belum ada di dunia ini.
Jadi memang sifatnya benar-benar eksploratif dan berupaya mendapatkan sesuatu yang baru.
Yang bisa mengatasi ya penyebaran dari wabah COVID itu sendiri.
Yang kedua adalah sayangnya Indonesia selama ini.
Sampai kita menyadari adanya pandemi global ini.
Sangat tergantung kepada baik import alat kesehatan.
Maupun import bahan baku obat.
Nah, ketika terjadi pandemi global,
Maka Mbak Desi bisa bayangkan semua negara itu mempunyai kebutuhan yang sama.
Misalnya, semua negara butuh ventilator.
Karena penyakit COVID ini menyerang paru-paru dan mengganggu pernafasan.
Sehingga diperlukan pernafasan tambahan atau support untuk pernafasan melalui ventilator.
Nature dari penyakit COVID ini membutuhkan pengujian.
Baik yang sifatnya pengujian cepat.
Maupun pengujian swab test atau PCR test.
Maka otomatis dibutuhkan juga test kit yang jumlahnya sangat besar.
Apalagi kita bicara Indonesia yang penduduknya memang besar.
Dan kebetulan pada saat COVID itu merebak,
Dan ini menimbulkan tentunya kerawanan.
Kerawanan untuk kepastian pasokan di dalam negeri.
Untuk alat alat tersebut.
Sehingga sebagian dari anggota konsorsium fokus.
Bagaimana caranya kita bisa melakukan substitusi impor.
Terhadap beberapa alkes dan juga bahan baku obat.
Kalau bahan baku obat fokusnya memang kita berupaya memberdayakan.
Sumber biodiversity kita, herbal.
Yang kita harapkan bisa meningkatkan daya tahan tubuh kita terhadap COVID-19.
Jadi dengan dua motivasi utama itu,
Tim bergerak dan.
Pada 20 Mei kemarin.
Presiden sudah meluncing 57 produk.
Tahap pertama dari hasil yang dilakukan oleh tim.
Jadi bisa dibayangkan hanya dalam waktu 2 bulan.
Sudah begitu banyak hasil riset dan inovasi yang sudah bisa dipergunakan oleh masyarakat.
Iya, menarik nih Pak Bambang.
Karena ini urgen sekali ya.
Dan kalau kita lihat juga.
Kalau kita bisa mengembangkan semua kebutuhan ini dalam negeri.
Pasti dari segi harga dan juga.
Aksesibilitas bagi masyarakat Indonesia akan jauh lebih mudah.
Nah, mengenai konsorsium ini.
Saya lihat ini juga merupakan suatu kolaborasi yang unik dan yang baru.
Ya, nah ini bagaimana dari segi lembaganya?
Apakah ini langsung di bawah BRIN itu sendiri?
Tadi disebut kerjasama dengan lembaga perguruan tinggi.
Industri, dan lembaga lembaga riset lainnya.
Persisnya berapa orang ini semua?
Dan berapa lembaga yang terlibat, Pak Bambang?
Pertama yang ingin kami sampaikan adalah.
Mandat dari Kemenristek BRIN ini.
Salah satunya untuk mendorong lebih aktifnya dan lebih produktifnya.
Inovasi yang dihasilkan oleh putra putri bangsa Indonesia.
Nah, untuk bisa ke sana tentunya.
Ada satu permasalahan yang selama ini dirasakan oleh komunitas.
Peneliti dan perekayasa di Indonesia, yaitu.
Adanya.
Gap yang cukup besar antara hulunya, yaitu dunia penelitian.
Ya, dengan hilirnya, yaitu ujungnya ya, yaitu di private sector atau di dunia industri.
Nah, terjadinya gap ini karena kurangnya fasilitasi dari pemerintah.
Untuk bisa mendekatkan kedua pihak ini.
Karena kami menyadari, terutama ketika mulai bergabung di kementerian ini,
Gap ini memang real di lapangan.
Peneliti ingin melakukan penelitian, ingin mengembangkan sesuatu berdasarkan apa yang mereka pikirkan.
Itu memang cocok atau yang memang merupakan keahlian mereka.
Di sisi lain, industri melihat apa yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Nah, ketika mereka berdua ketemu tanpa ada fasilitasi yang baik,
Maka yang terjadi adalah pihak industri enggan menggunakan hasil penelitian karena dianggap kurang applicable untuk kebutuhan di pasar.
Peneliti menganggap industri membutuhkan sesuatu yang tidak mereka kembangkan. Ya.
Nah, karena gap ini terjadi, maka harus ada pemerintah di tengahnya.
Ini yang kita sebut sebagai triple helix.
Jadi sisi peneliti, sisi industri, dan pemerintah di tengahnya.
Pemerintah melakukan apa? Satu adalah fasilitasi.
Fasilitasi bagaimana caranya supaya yang industri lebih memahami yang penelitian.
Yang penelitian lebih memahami yang industri.
Sehingga matchmakingnya ini bisa menjadi lebih lancar.
Ya, sehingga Bisa bicara dengan lancar kepada peneliti. Link and match-nya ini jalan ya, Pak Bambang.
Saya butuh ini loh, tolong Anda kembangkan ini.
Iya, baik. Pak Bambang, kita break sebentar ya, tapi ini masih panjang perjalanan interview kita.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, tetap bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar masih bersama Menristek dan Kepala BRIN atau Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Pak Bambang Brojonegoro. Kita berbicara mengenai konsorsium riset dan inovasi COVID-19.
Yang saat ini dikembangkan di Indonesia untuk memenuhi berbagai kebutuhan ya yang berkaitan dengan COVID.
ya baik pak bambang
Nah, ini menarik sekali Pak Bambang karena selama ini mungkin antara riset ya dengan fokus mereka.
Dan kebutuhan industri itu kurang ada link and match-nya.
Nah, ini sebagai salah satu upaya dari pemerintah untuk menjadi fasilitator ya.
Untuk menyatukan kebutuhan di pasar, tapi juga kebutuhan dan keahlian yang bisa dilakukan oleh para riset.
Nah, ini pastikan selama ini ada semacam ego sektoral juga ya, apalagi di antara lembaga riset itu sendiri, Pak Bambang.
Karena kita lihat di sini kan ada aspek pencegahannya, ada aspek untuk mencari vaksin, penyembuhan, obat-obatan dan lain sebagainya.
Pembagian tugasnya itu bagaimana, Pak Bambang? Siapa yang tanggung jawab terhadap apa dan untuk menghasilkan produk-produk seperti apa?
Baik, jadi yang kita lihat begini, ketika sebenarnya COVID merebak, banyak institusi, baik perguruan tinggi maupun lembaga penelitian sebenarnya mulai punya inisiatif.
Apa yang mereka bisa kontribusikan dalam konteks penanganan COVID.
Jadi ada usulan atau inisiatif yang basisnya bottom up, berasal dari institusi-institusi tadi, yang biasanya berdasarkan keahlian yang dimiliki atau spesialisasi yang dimiliki.
Sehingga ada yang langsung fokus ingin ke pengembangan vaksin, ada yang ingin fokus ke pengembangan obat, ada yang lebih fokus ke ventilator.
Ada bottom up inisiatif itu, kemudian kita coba selaraskan dengan yang menjadi kebutuhan real di lapangan.
Yang utamanya berasal baik dari gugus tugas maupun Kementerian Kesehatan.
Dengan mematchingkan dari yang top down dengan bottom up ini, maka kemudian disusunlah beberapa tim yang fokus untuk menghasilkan suatu output tertentu.
Nah, yang menariknya di sini adalah yang tadi disebutkan oleh Mbak Desi, kita bisa.
Menghilangkan misalkan untuk bidang studi, ego antara bidang studi. Ya, kalau biasanya masyarakat di universitas itu sering karena
Kadang mengagungkan fakultasnya dibandingkan fakultas lain. Tetapi kita
Bicara COVID ini, mau nggak mau ini bukan hanya ranahnya fakultas kedokteran atau fakultas terkait ilmu kesehatan. Ketika kita bicara ventilator, mau tidak mau misalnya.
Peran fakultas teknik ini akan menjadi sangat besar.
Karena otomatis membuat ventilatornya itu adalah kaliannya Fakultas Teknik.
Tetapi ventilator seperti apa yang dibutuhkan, kualifikasinya, standarnya.
Itu datang dari pihak yang mengetahui mengenai kesehatan.
Jadi dua pihak ini harus bekerja sama agar ventilator yang dihasilkan.
Ventilator yang reliable dan ventilator yang cocok untuk kebutuhan pasien COVID-19.
Nah, itu terkait dengan ventilator misalkan.
Nah, untuk yang lain tentunya ego juga kita bisa pecahkan antar universitas.
Sering terjadi persaingan antar universitas.
Sehingga kadang-kadang mereka berdua, dua universitas.
Dua produk yang sebenarnya sama, tetapi tidak optimal.
Nah, dengan ada kerjasama,
Maka mereka bisa menghasilkan satu produk, tapi yang lebih optimal.
Jadi ini cara kita untuk mendorong kerjasama ini.
Sehingga untuk setiap bidang, setiap output,
Kita upayakan pihak-pihak yang memang mempunyai kompetensi yang paling baik di bidang tersebut.
Sehingga tidak ada nanti.
Persaingan yang tidak perlu.
Dalam konteks COVID ini kita tidak membutuhkan siapa yang menjadi juara.
Yang kita butuhkan adalah kolaborasi supaya penanganan COVID di Indonesia makin baik.
Pak Bambang, ini melibatkan kalau di total berapa jumlah lembaganya?
Dan berapa jumlah orangnya yang harus berkolaborasi?
Wah, ini jawaban yang susah, terutama kalau orang.
Karena orang ini jumlah.
Jumlahnya sangat.
Bergantung produk atau fokus yang dilakukan.
Kalau institusi yang terlibat.
Ya, kalau kami hitung secara kasar itu 50 lebih.
Karena ada yang berasal dari perguruan tinggi.
Perguruan tinggi kan juga tidak hanya perguruan tinggi negeri.
Badan hukum, ada perguruan tinggi yang negeri yang lain.
Demikian juga perguruan tinggi swasta misalkan.
Lembaga penelitian, terutama lembaga penelitian yang ada di bawah koordinasi kami.
kemudian kita harus menghitung produk atau fokus yang dilakukan
Kemudian ada juga dari pihak pemerintah.
Yaitu dari kementerian-kementerian.
Terutama kementerian yang punya fungsi regulasi.
Regulasi terhadap produk.
Kementerian Kesehatan, Kementerian Perindustrian, Kementerian BUMN.
Yang lebih berfungsi nanti sebagai pihak yang melakukan industrialisasi.
Belum lagi swasta, belum lagi rumah sakit.
Nah, sehingga kalau total institusi 50.
Lebih, tetapi kalau orang memang jumlahnya sangat bervariasi. Ya, pasti banyak sekali ya.
tapi pak bambang ini
Berubah tergantung apa yang menjadi fokus.
Ya, ini challenge sebagai fasilitatornya ini bagaimana?
Ini karena kolaborasi tadi seperti kita katakan.
Masing-masing punya ego sektoral, kepentingan, dan ini.
Jadi sekarang harus tujuannya sama, visinya sama.
Dengan hasil karya yang jelas dan relevan dan bisa siap dipakai.
Ya, yang pasti dalam konsorsium ini pembagian tugasnya jelas.
Siapa, melakukan apa, dan bekerja sama dengan siapa.
Nah, tentunya kami mencoba menyiapkan anggaran.
Anggarannya pun karena ada pemotongan anggaran di kementerian lembaga.
Dari tadinya 2,7 T menjadi 1,8 T.
Maka kami mencari solusi bahwa pembiayaan atau anggaran untuk konsorsium ini.
Kami ambilkan dari kelolaan.
Dana Abadi Penelitian yang dikelola oleh LPDP.
Nah, dengan total dana 85 miliar ditambah dengan relokasi yang dilakukan oleh LPMK.
Lembaga penelitian di bawah kami, plus relokasi yang untuk perguruan tinggi.
Maka kita bisa menghimpun kira-kira hampir 200 miliar.
200 Nah, dari miliar itu, ya? Hampir 200 miliar.
Nah, dari situ kemudian kita tentukan ya siapa yang mengerjakan ventilator. Nah,
Basisnya adalah inisiatif tadi.
Makanya tadi saya katakan yang kita lakukan adalah mematching antara inisiatif yang datang dari masing-masing pihak yang bottom up.
Dengan apa yang menjadi kebutuhan di lapangan.
Ini yang sifatnya top down.
Nah, dari bottom up dan top down ini kita bisa kemudian mengklasifikasi tim yang mengerjakan masing-masing produk.
Ada yang misalnya mengerjakan sendiri.
Misalkan untuk robot yang melayani pasien.
Itu langsung dikerjakan oleh ITS untuk keperluan rumah sakit misalnya Universitas Airlangga.
Sehingga itu adalah kolaborasi ITS dan Unair. Tapi ada juga yang sifatnya umum ya, sehingga kerjasamanya tidak hanya antar.
Tapi juga untuk rapid test misalkan itu UGM dengan BPPT misalnya. Baik, Pak Bambang, kita break sebentar lagi, tapi ini sangat menarik ya ternyata karena ada.
Urgensinya tiba-tiba semua inovasi, kolaborasi, dan motivasi yang positif untuk menghasilkan ini bisa dikeluarkan dengan baik.
Dengan produk-produk yang jelas.
Nah, apa apa saja produk-produk yang dihasilkan oleh konsorsium ini kita akan tanyakan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya juga masih ditemani oleh Menristek.
Kepala BRIN Bambang Brodjonegoro, Badan Riset dan Inovasi Nasional yang untuk menangani ya COVID-19 ini.
Telah berhasil memproduksi berbagai macam produk di bawah konsorsium riset dan inovasi COVID-19.
Tadi Pak Bambang sebutkan ada 57 produk.
Ya, ini selain tadi yang sudah disebutkan.
Ventilator, dan tentu saja alat-alat testing seperti PCR dan juga rapid test yang memang dibutuhkan di Indonesia.
Ini apa-apa saja produknya?
Karena kebutuhannya juga kan pasti berbeda-beda.
Ada yang misalnya untuk mencegah dan kemudian juga mungkin melakukan testing, screening, pengobatan.
Sampai akhirnya usaha kita semua ya untuk mencari vaksin.
Kira kira apa yang bisa dibanggakan dari hasil produk produk yang berhasil dibuat oleh konsorsium ini, Pak Bambang?
Intinya kita mencoba memenuhi kebutuhan yang urgent untuk penanganan COVID-19.
Selain kita mencoba untuk mengurangi ketergantungan terhadap impor.
Jadi itu semangatnya.
Dan yang ingin saya tegaskan juga bahwa sejak awal kita melakukan upaya inovasi ini,
Bapak Presiden dalam beberapa kali kesempatan ratas dan juga waktu launching.
Menegaskan bahwa upaya kemandirian dalam alat kesehatan dan
Bahan baku obat itu adalah suatu keharusan bagi Indonesia.
Sehingga diharapkan tidak hanya selama pandemi COVID ini saja,
Tapi untuk berikutnya seterusnya kita juga harus membangun kemandirian ini.
Dan kami melihat upaya kami lakukan adalah upaya untuk membangun fondasi dari kemandirian tersebut.
Nah, khusus untuk COVID-19, produknya memang kita bagi dalam 4 kategori besar.
Yang pertama untuk pencegahan.
Nah, untuk pencegahan, selain tentunya yang mungkin sering diberitakan mengenai APD.
APD. Memang kita tidak fokus kepada membuat APD-nya karena itu adalah pekerjaan dari industri.
Tapi kami mencoba membuat APD yang kualitasnya semakin baik.
Misalkan penguatan teknologinya untuk bahannya.
Bahkan kita mencoba bahan misalnya namanya nano silver.
Untuk memastikan bahan tersebut, untuk bahan APD tadi, bisa langsung istilahnya mengusir ya virus COVID-19.
Jadi tidak menempel tapi bisa langsung diusir dengan nano silver tersebut.
Nah, saat ini sedang dalam tahap pengujian.
Ya, dan tidak lama lagi sudah bisa dipakai.
Nah, kemudian ada juga misalkan APD untuk tenaga kesehatan saat ini.
Keluhan mereka adalah kalau dipakai terlalu panas.
Sehingga menimbulkan ketidaknyamanan kalau dipakai dalam waktu lama.
Nah, ada penelitian yang kami dukung yang intinya adalah.
Bagaimana membuat APD ini lebih nyaman, lebih adem istilahnya.
Sehingga pemakainya tidak menjadi tidak nyaman.
Ya, ini benar-benar diupayakan untuk kenyamanan.
Nah, selain itu yang tidak boleh dilupakan untuk pencegahan.
Meskipun dimensinya bukan jangka pendek, itu adalah vaksin.
Jadi kami ingin menegaskan bahwa tim peneliti di bawah konsorsium.
Kita fokus juga untuk mengembangkan vaksin yang berdasarkan virus.
Jenis virus yang beredar di Indonesia.
Dan kita harapkan awal tahun depan kita sudah bisa mulai ya memproduksi vaksin tersebut.
Ya, tapi tentunya ini membutuhkan konsentrasi agar vaksin ini bisa ditemukan lebih cepat.
Nah, kemudian untuk
Pencegahan juga kami mendorong adanya suplemen.
Nah, tapi tentunya suplemen ini berdasarkan bahan herbal.
Ini sudah harus melalui pengujian klinis ya di rumah sakit.
Untuk memastikan bahwa suplemen ini tidak hanya sekedar suplemen peningkatan daya tahan tubuh,
Tapi suplemen peningkatan daya tahan tubuh terhadap COVID-19-nya.
Jadi lebih spesifik terhadap COVID-19.
Nah, selain pencegahan.
Kita sudah menghasilkan beberapa jenis obat dan terapi.
Nah, terapi ini utamanya yang didahulukan.
Ya sekarang sudah mulai diuji cobakan.
Awalnya di satu dua rumah sakit.
Sekarang sudah dikembangkan di 20 rumah sakit.
Kita harapkan plasma dari pasien yang sembuh dari COVID.
Bisa bermanfaat untuk bisa memperbaiki ketahanan.
Dari pasien yang sedang mengalami.

Sejauh ini hasil penelitiannya menunjukkan yang positif.
Ya, pasien menjadi sembuh karena injeksi atau karena.
Dukungan dari plasma pasien yang sudah sembuh. Ya.
Nah, kemudian untuk screening dan diagnosis.
Kita mengembangkan baik rapid test.
Nah, untuk PCR test kit tentunya sudah mulai dipergunakan.
Untuk mendorong lebih banyak lagi jumlah tes per hari.
Yang diminta oleh Presiden, yaitu 10.000 yang saat ini tampaknya sudah terpenuhi.
Nah, untuk rapid test kit, ini sangat perlu untuk new normal.
Karena ke depannya yang namanya screening mungkin tidak cukup hanya dengan termometer.
Tapi sudah harus menggunakan rapid test.
Nah, rapid test ini akan terus diperbaiki.
Itu sudah dihasilkan yang di awal berbasis antibody.
Ini nantinya akan diperbaiki baik kecepatannya, ya, hasilnya.
Maupun juga akurasinya.
Dan ini mudah-mudahan akan sangat membantu upaya screening.
Sehingga new normal ini bisa berjalan dengan lebih lancar.
Dan kemudian yang tidak boleh dilupakan adalah pendukung.
Alat kesehatan yang bersifat mendukung.
Yang berbasis dari kontainer.
Nah, ini bisa dipindah-pindahkan.
Terutama untuk memenuhi kebutuhan daerah yang sedang merah.
Daerah yang menjadi epicentrum.
Jadi mobile ya, laboratorium mobile ya yang bisa berpindah-pindah.
Bisa melakukan PCR test, rapid test, maupun tes darah.
Jadi ini sangat berguna ketika ada daerah yang mendadak menjadi epicentrum.
Ya, untuk meningkatkan tes PCR terutama.
Nah, kemudian ada juga yang mungkin kelihatannya kecil.
Tapi bermanfaat, yaitu robot.
Ya, robot untuk menggantikan peran perawat atau tenaga medis.
Ketika berinteraksi dengan pasien.
Sehingga ini bisa mengurangi interaksi antara pasien dengan perawat.
Tanpa mengurangi tentunya perhatian dari pihak rumah sakit.
Atau pihak perawat terhadap pasien tersebut.
Nah, ini adalah highlight dari apa yang sudah dihasilkan.
Dan kebetulan kemarin kami baru bertemu dengan gugus tugas.
Dan kami berterima kasih karena gugus tugas selain memberikan apresiasi,
Juga siap untuk melakukan pengadaan terhadap berbagai produk yang sudah dihasilkan tersebut.
Sehingga kami harapkan produk tersebut bisa dirasakan langsung.
Dimanfaatkan oleh masyarakat.
Dan kedua, gugus tugas juga mulai bisa mengurangi pembelian yang impor.
Ya, selama ini terpaksa harus dilakukan karena memang supply.
Tidak ada.
Bambang, ini kan semua tuh dikembangkan dalam waktu 2 bulan ya.
Jadi lumayan cukup cepat dan menghasilkan 57 produk ini.
Ini masih dalam tahap prototipe atau memang sudah betul-betul bisa digunakan?
Dan bahkan bisa dikomersilkan saat ini.
Atau masih perlu penelitian dan proses yang lebih panjang lagi?
Ya, kebetulan yang di launching yang 57 itu sudah siap istilahnya untuk dilakukan pengadaan.
Atau untuk dibeli oleh pihak yang membutuhkan.
Nah, memang yang tadi sebelum sempat saya sentuh adalah ketika kita ingin menghilirkan.
Penemuan kita menjadi inovasi, kuncinya ada di industri.
Harus ada industri yang mau memproduksi prototipe tersebut dalam jumlah yang massal.
Sehingga menjadi produksi yang siap dikonsumsi oleh penggunanya.
Nah, kebetulan dalam waktu yang relatif pendek tadi,
Mbak Desi sebutkan 2 bulan.
Kita berhasil mendapatkan industri baik BUMN maupun swasta.
Yang kemudian berhasil membuat produk tersebut atau memproduksi produk tersebut dalam jumlah besar.
Dan yang menarik untuk ventilator misalkan yang memproduksi.
Ya terpaksa perusahaan yang tidak pernah punya track record di bidang ventilator.
Karena mereka memang tidak di situ bidangnya.
Tapi justru BUMN di bidang pertahanan dan juga perusahaan swasta otomotif.
Ya, ini menarik.
Tapi yang penting mereka sadar bahwa dengan kemampuan mereka.
Mereka bisa membuat ventilator.
Untuk test kit sudah dibuat oleh Bio Farma dan kita sudah mendapat dukungan.
Dari beberapa industri farmasi yang lain untuk memproduksi baik rapid maupun PCR test kit dalam jumlah besar.
Kemudian untuk produk-produk lain juga sudah siap.
Makanya gugus tugas siap melakukan pengadaan terhadap 57 produk tersebut.
Apalagi kalau produknya yang.
Rapid test ataupun PCR test ya, karena ini yang sangat urgen yang diperlukan saat ini.
Dan kita harapkan ya 10.000 itu merupakan minimal ya basis dari jumlah pengetesan yang kita lakukan.
Kita istirahat sebentar Pak Bambang dan tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, Insight with Desi Anwar kita masih ditemani oleh Menristek, Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional Bambang Brodjonegoro.
Dan kita lakukan ini lewat Zoom ya.
Tadi Pak Bambang telah menjelaskan tujuan dari adanya konsorsium riset dan inovasi ini.
Untuk bagian dari penanggulangan terhadap COVID, pandemi COVID-19, dan berbagai macam produk telah dihasilkan oleh konsorsium ini.
Yang terdiri dari berbagai.
Elemen ya, lembaga perguruan tinggi, badan riset industri, dan lain sebagainya.
Dan ini juga salah satu upaya untuk mengurangi impor dari barang-barang penting yang selama ini mungkin kita tidak pernah memilikinya.
Dan tidak pernah bisa ya membuatnya karena biayanya cukup mahal.
Tapi kita sangat membutuhkannya ya untuk menanggulangi COVID-19.
Tadi sudah disebut beberapa produk yang dihasilkan oleh konsorsium.

Pemerintah dalam hal ini sebagai fasilitator.
Di sini kan ada industrinya, nanti ada rumah sakitnya, dan ada lembaga perguruan tinggi untuk menghasilkan berbagai macam inovasi ini.
Dan saya lihat salah satu kunci dari inovasi adalah paten ya, intellectual property right.
Ini Pak Bambang, ini bagaimana nanti apalagi kalau sudah masuk ke ranah komersialisasi.
Ada mungkin profit dan keuntungan yang diambil dari produk-produk ini. Ini bagaimana nanti
Siapa yang dan apakah patennya itu sudah, barang barang ini sudah ada dipatenkan lah istilahnya.
Siapa yang berhak mematenkannya?
Ya, pertama soal paten dari hasil inovasi, terutama yang berbasis riset.
Itu memang menjadi tanggung jawab kami di Kemenristek.
Memang kami ada unit yang langsung menangani atau mendampingi untuk produk.
Produk ini mendapatkan hak paten.
Dan tentunya tim ini juga langsung mendampingi konsorsium riset untuk COVID-19.
Namun tentunya kita harus bedakan antara kebutuhan paten ini dalam kondisi pandemik seperti sekarang.
Dengan kondisi nanti pada normalnya kalau pandemi ini selesai atau paling tidak vaksin sudah ditemukan.
Maksud kami adalah ketika dalam kondisi pandemi ini yang paling penting adalah.
Kita bisa.
Memenuhi kebutuhan yang mendesak di dalam negeri.
Ya, untuk alat kesehatan maupun obat.
Ya. Nah, paten itu menurut saya kita fokuskan ketika kondisi pandemik ini sudah berakhir.
Di mana ketika kondisi pandemi sudah berakhir, apakah itu rapid test kit atau PCR test kit,
Itu kemudian ataupun ventilator misalkan kemudian menjadi merek komersial.
Merek komersial lengkap dengan brandnya.
Yang kemudian diproduksi oleh perusahaan tertentu dan dijual dengan mekanisme distribusi tertentu.
Kalau sekarang kan sifatnya kita adalah memenuhi apa yang menjadi kebutuhan domestik melalui gugus tugas dan Kemenkes.
Dan kemudian mereka melakukan pengadaan, kemudian industri yang ditunjuk.
Misalkan Pindad yang bikin ventilator, ya, atau ada perusahaan otomotif bikin ventilator.
Itu kemudian melakukan penjualan langsung kepada pihak pembelinya.
Jadi artinya kita belum melakukan namanya branding dan paten sekarang. Belum sana ya, Pak Bambang. Tapi penting ini di kemudian hari ya, karena Ya, ini kalau kondisi mendesak. Ya.
Tapi kita akan lakukan itu secara lengkap setelah pandemi.
Sehingga yang tadi saya katakan, kita mulai membangun fondasi industri alat kesehatan. Dan

ini sudah kita bangun tentunya akan berhasil
Akan tidak pas kalau kita lebih fokus pada komersialnya hari ini.
Untuk dengan seolah-olah mencari keuntungan dari pandemi.
Kita intinya adalah memenuhi kebutuhan selama pandemi.
Dan kemudian menyiapkan ke depannya intellectual property right dari produk-produk yang sudah dihasilkan.
Baik, Pak Bambang, walaupun memang ke depan harus dipikirkan.
Karena industri farmasi ini kan merupakan salah satu yang terbesar di dunia dan sangat kompetitif.
Apalagi dalam sekarang kan ada istilahnya.
Jadi berlomba-lomba untuk mencari vaksin dan untuk mendapatkan ya.
Kalau dari industri pasti ingin menjadi produsen dari produk produk ini.
Tapi Pak Bambang, ini bagaimana ke depannya ya?
Apalagi yang akan kita lakukan, yang akan kita buatkan yang mengenai produk produk COVID-19 ini?
Ya, jadi yang diluncurkan tanggal 20 Mei kemarin oleh Bapak Presiden.
Yang 57 produk itu kita sebut tahap pertama.
Karena masih ada baik penambahan maupun penyempurnaan dari apa yang sudah diproduksi.
Sebagai contoh misalkan untuk obat.
Baik yang sifatnya obat herbal terdaftar maupun suplemen.
Saat ini kita sudah punya suatu prosedur.
Sehingga setiap kandidat herbal atau setiap kandidat substansi yang ingin diuji cobakan.
Itu sudah ada prosedur bakunya, yaitu dengan systematic review, analisa bioinformatika.
Dan kemudian yang paling penting adalah uji klinis. Ya.
Sehingga kalaupun nanti keluar suplemen atau obat herbal terdaftar,
Itu sudah jelas manfaatnya terhadap COVID-19.
Misalnya meningkatkan daya tahan tubuh terhadap COVID-19.
Nah, ini akan berlanjut terus karena saya yakin banyak substansi biodiversity kita yang cocok.
Untuk meningkatkan daya tahan tubuh terhadap COVID-19.
Yang kedua adalah yang saya sebutkan tadi, penyempurnaan dari rapid test. Ya.
Karena rapid test ini mungkin sekarang waktunya masih agak panjang, 5 menit.
Misalkan, kemudian tingkat akurasinya masih rendah.
Nah, sekarang kita ingin perbaiki sehingga waktu pengujiannya makin cepat.
Tapi akurasinya makin baik. Ya.
Dengan menggunakan berbagai pendekatan.
Yang dikembangkan oleh BPPT dan beberapa universitas.
Dan kemudian kami juga meminta kepada tim.
Untuk mulai memikirkan produksi atau menginovasi reagen.
Kita tahu dalam konteks uji tes PCR ini, reagen itu adalah substansi yang sangat dibutuhkan.
Dan kadang-kadang kerepotan karena pasokannya mungkin agak terlambat datang.
Atau kurang cukup untuk memenuhi.
Kebutuhan pemeriksaan.
Nah, akan lebih baik kalau kita mulai menggunakan reagen domestik ya.
Nah, itu beberapa yang dihasilkan dan utamanya tetap vaksin.
Kita tetap berupaya agar ada vaksin yang benar-benar ampuh atau cocok.
Untuk virus COVID-19 yang beredar di Indonesia.
Jadi Pak Bambang, ada badan oversight sendiri yang memastikan bahwa semua yang diproduksi ini sesuai dengan standar.
Apalagi kalau kita bicara ventilasi.
Dan peralatan laboratorium kan harus memenuhi standar internasional.
Nah, ini bagaimana untuk menjaga ya bahwa semua ini memang layak pakai, aman dan sesuai dengan kebutuhannya.
Nah, di sinilah pentingnya kehadiran pemerintah dalam konsorsium.
Karena salah satu anggota konsorsium dari pemerintah adalah Kementerian Kesehatan.
Merekalah yang menjadi istilahnya regulator untuk alat kesehatan.
Dan kemudian untuk obat-obatan itu BPOM. Ya.
Jadi dua-duanya terlibat di dalam konsorsium ini.
Dan tentunya ketika mereka melakukan pengujian, misalnya untuk ventilator,
Mereka tentunya menggunakan standar internasional ya, yang diterapkan di Indonesia.
Dan kebetulan kita juga mendapatkan dukungan karena Kementerian Kesehatan bisa melakukan percepatan terhadap pengujian.
Karena kalau kita mengikuti jalur biasa dengan asumsi Fed.
Ventilator itu akan diproduksi komersial.
Biasanya proses pengujiannya akan makan waktu lama.
Tapi karena ini tidak komersial, karena untuk memenuhi kebutuhan pandemik.
Kemudian kedua, memang ini adalah kebutuhan yang mendesak.
Maka Kemenkes sudah melakukan adjustment sehingga proses pengujian.
Baik pengujian alat maupun uji klinis bisa dilakukan dengan lebih cepat.
Dan ini sangat membantu.
Ya, karena kebutuhan itu sekarang, bukan nanti.
Ya, sehingga Kemenkes juga menyadari hal itu dan BP POM juga punya perspektif yang sama.
Dan selama ini memang sesuai dengan standar, Pak Bambang?
Ya, memang ketika saya berdiskusi dengan Pak Menteri Kesehatan,
Pak Menkes selalu menekankan.
Pak Bambang silakan produksi atau.
Inovasi sebanyak-banyaknya alat, obat.
Tapi bagi saya yang paling penting adalah safety.
Nah, kami juga sepakat tentunya kalau bicara kesehatan, apalagi langsung berkaitan dengan nyawa manusia.
Maka safety itu harus di atas, harus yang paling utama.
Dan tidak boleh dikompromikan.
Iya, Pak Bambang, kita break sebentar lagi, tapi tetaplah bersama kami.
Jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Kita masih ditemani oleh Menristek Kepala BRIN Bambang Brojonegoro.
Dan seperti kita ketahui, Pak Bambang ini sekarang mengetuai yang namanya Konsorsium Riset dan Inovasi.
COVID-19.
Dan salah satu tujuannya itu adalah.
Mau tidak mau kita harus ya memproduksi alat alat kesehatan sendiri.
Supaya tidak tergantung terhadap impor.
Apalagi kalau alat alatnya itu sangat mahal.
Kira kira dengan kita memproduksi semua dalam negeri, Pak Bambang.
Berapa jumlah yang kita bisa hemat dari impor?
Sudah ada bayangan jumlahnya?
Kalau saya boleh mengambil sampel.
Misalnya dari ventilator dan mungkin juga test kit.
Perkiraan kasarnya, Mbak Desi,
Jadi misalkan ada harga ventilator.
Yang kalau kita bandingkan dengan ventilator sejenis yang kita impor,
Itu harganya bisa separuhnya.
Untuk test kit, karena test kit ini memang belum bisa.
Ya, karena ada misalnya protein rekombinan yang harus diimpor.
Atau reagen yang harus diimpor.
Sehingga harganya bisa lebih murah.
Dan tentunya paling tidak.
Pertama, kita bisa mengeluarkan anggaran yang lebih murah.
Untuk mendapatkan alat yang sama dari dalam negeri.
Tapi kedua mungkin Mbak Desi yang paling penting.
Sesuai dengan bidang saya yang asli.
Adalah kita ingin mengurangi yang namanya defisit.
Baik, terutama transaksi berjalan.
Dan juga memperbaiki neraca perdagangan kita.
Ya, karena kalau kita bayangkan.
Ketergantungan kita terhadap alkes dan obat itu demikian besar.
Padahal Indonesia adalah market yang besar.

Masalah kesehatan ini bukan masalah yang cuma muncul sesekali.
Ini adalah masalah tiap hari istilahnya.
Ya, dan jangka panjang ya, Pak.
Bambang ya. Ketergantungan yang luar biasa besar.
Dan import yang luar biasa besar.
Nah, ini yang pelan-pelan harus dikurangi.
Harus ada upaya kita sendiri dari dalam.
Untuk mengurangi ketergantungan terhadap impor.
Dan siapa tahu ke depan justru kalau kita bisa memproduksinya dalam jumlah yang cukup besar.
Dan barang barang ini cukup istilahnya kompetitif.
Harganya kita bisa ekspor juga ya Pak Bambang ke negara-negara lain.
Itu, Mbak Desi.
Saya terus terang.
setelah mendalami masalah alkes dan obat itu
Telah mendalami masalah alkes dan obat ini.
Ya semacam punya obsesi atau ambisi lah.
Supaya Indonesia itu bisa seperti India.
Kenapa ini ya, Mbak Desi?
Karena India hari ini.
Itu adalah kalau untuk negara istilahnya.
negara sedang berkembang.
Mereka lah paling market leadernya.
Untuk produksi baik obat maupun alkes.
Kalau obat mereka luar biasa.
Dari obat sampai vaksin maksudnya.
Dan harganya juga sangat terjangkau, relatif sangat terjangkau.
Internasional itu kalau ingin menjual produknya untuk negara sedang berkembang dan negara emerging.
Itu mereka bekerja sama dengan pabrik di India.
Nah, kita inginkan karena India itu punya skala pasar yang luar biasa.
Miliar lebih penduduk, Indonesia harusnya juga bisa berada dalam posisi yang sama.
Meskipun penduduk kita mungkin hanya seperempatnya mereka.
Tapi paling tidak kita punya basis yang kuat, tinggal kita membangun ekosistem industrinya yang sampai hari ini memang kurang kuat. Iya.
Mungkin ekosistem ini kata kuncinya, apalagi kita sekarang kan sudah memiliki bahan bakunya.
Bahan bakunya itu ada di Indonesia semua ya.
Dan Pak Bambang, ini ke depan ya saya lihat ini suatu kolaborasi yang sangat positif.
Dan dalam waktu yang singkat berhasil membuat begitu banyak inovasi dan bekerja sama dengan baik.
antara indonesia dan indonesia
Antara institusi yang mungkin agak sulit untuk dilakukan.
Bagaimana? Apakah ke depan ini merupakan cara BRIN dalam menjalankan riset dan inovasi ini?
Dengan melibatkan begitu banyak multi institusi?
Ya, dari pandemik ini, Mbak Desi, saya mempelajari sesuatu yang sangat berharga.
Yaitu pentingnya peran pemerintah.
Sebagai pihak yang bisa menarik inovasi itu untuk muncul ke permukaan dan masuk ke market.
Maksud saya adalah, kenapa selama ini para peneliti kita, inovator kita, bahkan industri kita
Sepertinya tidak pernah membuat ventilator misalkan.
Buat ventilator. Mereka nggak pernah bikin ventilator.
Padahal ketika dikasih kesempatan, 2 bulan mereka bisa keluar dengan prototipe.
Dan
Industrinya langsung siap memproduksi dalam jumlah besar.
Itu artinya kejadian ini adalah karena selama ini tidak pernah ada yang mengatakan ke mereka.
Tidak pernah ada sinyal di pasar bahwa sektor kesehatan di Indonesia, rumah sakit,
Itu butuh ventilator buatan Indonesia.
Karena selama ini yang terjadi adalah pemerintah atau melalui Kementerian Kesehatan atau melalui rumah sakit.
Langsung membeli ventilator dari impor.
Sehingga seolah-olah market ventilator di Indonesia itu tidak ada.
Nah, begitu pemerintah bilang, oke, saya ingin beli ventilator dalam negeri, langsung bermunculan.
Dan mereka langsung bisa mengadaptasi dalam waktu yang singkat dengan kualitas yang sangat baik.
Jadi kuncinya adalah harus ada sinyal demand dari pemerintah.
Dan itu sebenarnya sudah ada di undang-undang yang mewadahi BRIN.
Undang-Undang 11 tahun 2019 yang tegas menyatakan bahwa pemerintah berfungsi sangat penting.
Untuk menjadi pihak yang melakukan pengadaan di awal.
Artinya kalau kita memproduksi sesuatu, ya kalau nggak ada yang beli istilahnya, ya kita langsung stop bisnisnya karena tidak ada prospek.
Nah, agar inovasi Indonesia ini bisa berjalan, mau tidak mau, pemerintah harus yang mengatakan saya akan membeli produk inovasi ini.
Dengan tentunya aturan yang melindunginya.
Dan setelah itu, setelah skala produksi tercapai,
Maka otomatis efisiensi akan terjadi dengan sendirinya.
Itu skala produksinya membesar.
Dan dengan demikian kita harapkan ke depannya inovasi Indonesia tidak hanya di kesehatan,
Tapi di berbagai bidang itu mulai hidup, mulai berkembang.
Kalau pemerintahnya responsif dengan mau melakukan pengadaan di tingkat awal.
Jadi ini harus dijadikan new normal ke depan ya, bagaimana kita bekerja sama, berkolaborasi dan membuat ekosistem ini.
Kira-kira ini nanti akan seperti itu, Pak Bambang, ekosistem disiapkan, diciptakan.
Sehingga akan menjadi model untuk penemuan inovasi, riset dan teknologi di masa depan di Indonesia?
Betul sekali.
Jadi pandemik ini mengajarkan kepada kita bagaimana tadi sisi peneliti, perekayasa bisa berkomunikasi dengan baik.
Dengan sisi market atau industri.
Sehingga inovasi yang dihasilkan adalah inovasi yang memang dibutuhkan oleh market, oleh masyarakat.
Dan di sisi lain, industri tidak harus capek-capek mencari keluar untuk mendapatkan produk yang dibutuhkan masyarakat.
Mereka bisa melihat bahwa rekan-rekan mereka di dunia penelitian itu sanggup ya menyediakan apa yang dibutuhkan.
Selama komunikasinya clear.
Ya, industri harus bilang.
Saya butuh misalnya ventilator, kualifikasi seperti ini, standar seperti ini.
Harus clear bahasanya supaya peneliti dan perekayasa bisa merespons dengan baik.
Kalau dua-duanya komunikasinya tidak lancar, bahasanya satu sama lain tidak lengkap, tidak jelas.
Yang terjadi adalah miskomunikasi dan mismatch.
Sehingga akhirnya tidak pernah terjadi yang namanya hilirisasi hasil industri.
Dan ujungnya peneliti akan selalu mengeluh kenapa produknya tidak pernah diserap pasar.
Sedangkan sektor industri akan mengeluh kenapa peneliti Indonesia tidak melakukan apa-apa.
Nah, ini kan tentunya bahasa-bahasa yang tidak enak yang harus segera dibereskan dengan pemerintah terjun sebagai fasilitator yang membuat komunikasi dua pihak ini menjadi. Bagaimana?
Pak Bambang, ada perbaikan dalam komunikasi dua pihak itu antara hulu dan hilir? Sudah lebih ini satu visi?
Selama pandemi ini sudah terjadi dan yang juga menimbulkan optimisme kami.
Karena mereka sadar ke depannya, ya, ada pandemik atau tidak ada pandemik, mereka tahu bahwa competitiveness, daya saing dari produk mereka.
Jadi tidak hanya sekedar menciptakan efisiensi, menciptakan harga lebih murah, tapi juga harus bisa muncul dengan produk baru yang memang diminati oleh customer atau oleh masyarakat.
Pak Bambang, ini kan anggaran saya dengar tadi juga dipotong dan memang anggaran merupakan salah satu dari ini ya limitasi ya yang kita miliki.
Bagaimana kerjasama dengan pihak luar, dengan pihak internasional untuk membesarkan lagi ini anggarannya sehingga produk-produk inovasi ini juga bisa jauh lebih banyak ya yang diciptakan.
Ya, tentunya kalau untuk memperbesar anggaran dari APBN sendiri, ya kita tentunya harus melihat pada kondisi anggaran yang ada.
Memang tahun 2020 ini adalah tahun yang berbeda karena ada kondisi pandemi.
Kami harapkan 2021 kita sudah back to normal ya, maksudnya anggaran yang dalam besaran yang sudah kita patok waktu tahun ini 2020 yang awal.
Jadi sekitar 2,7 sampai 3 triliun.
Hanya untuk Kemristek, kan masih ada lagi anggaran penelitian yang menyebar di LPNK, lembaga pemerintah non kementerian, demikian juga di Litbang Kementerian.
Namun yang akan menjadi fokus kami.
Karena itu yang menjadi kunci kesuksesan negara seperti Korea yang bisa loncat dari negara emerging menjadi negara maju karena ekonomi mereka berbasis inovasi.
Dan product development itulah yang membuat misalkan produk Korea, contohnya HP misalkan, itu menjadi terpandang seperti sekarang.
Menjadi salah satu yang paling diminati oleh global customer.
Nah, kita arahnya ke sana, bagaimana caranya swasta itu mau invest lebih serius.
Semua harus bisa applicable ya, harus bisa diterapkan kan. Dengan R&D.
Ya, baik. Terima kasih banyak, Pak Bambang.
Ini menarik sekali, saya lihat ada hikmahnya juga ya dengan adanya COVID-19 ini.
Ternyata dalam waktu yang singkat kita tuh bisa melakukan sesuatu kalau ada niatnya, kalau ada sense of urgency-nya.
Dan kalau kolaborasi ini bisa dilakukan dengan baik.
Pak Bambang, terima kasih banyak dan sukses ya.
Kita harapkan lebih banyak lagi produk-produk inovasi teknologi yang dihasilkan oleh Kemristek dan juga dari BRIN.
Karena memang kuncinya ke depan bagi Indonesia untuk maju itu adalah mau tidak mau harus berinvestasi ya dalam inovasi dan teknologinya.
Sekali lagi Pak Bambang, terima kasih banyak dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan stay safe. Bye bye.